Usah, Be. Lu nolak rezeki? Bukannya nolak, orang cuma nganterin begini doang. Mau terima nggak nih? Ya udah, Be. Makasih, Be. Ya, udah jalan sana. Ya.
Edi, lu kagak jalan sama si Naim?
Lo jadi gak ke rumah si Indro?
Ya udah, gue jalan dulu ya.
Lu mau ke mana?
Mampir ke tempat ini sebentar.
Ntar gue ke sini lagi.
Lu jangan ke mana-mana ya.
Gue mau ngasih tahu.
Kalau duit gue udah cukup buat ongkos.
Ntar keburu gelap.
Udah laku korannya, Mot?
Jangan lemes, Mot.
Tadi gue nemu duit 200 ribu di jalan.
Terus kamu ambil.
Masya Allah, Pur, Pur.
Kalau nemu uang itu balikin.
Kasian orang yang kehilangan.
Orang nggak ada orang di tempat gue.
Apa lu berdua?
Tadi si Pur nemu uang.
Terus saya suruh balikin.
Si Purnya nggak mau.
Nemu uang di mana lu?
Benar kata si Tisna, balikin aja.
Ya lo cari-cari aja orang yang kehilangan duit.
Pasti semua pada ngaku-ngaku, Jak.
Kamu mau ke mana?
Gue mau beli helm baru.
Mumpung ada duit.
Kagak, Mas Pur.

hal ini udah kelong long
Ya.
Laki lu kebiasaan.
kurang hai bek kan
Ntar keburu asar.

Telepon lagi.
Buat lo mana?
Ada di dapur, Mak.
Buat Tati mana?
Potati kan nggak bilang mau mie, jadi saya nggak bikinin.
Siang nih. Saya mau bebas, asal kerjaan udah selesai.
Enak juga ya, kerja apaan, Bang?
Oh, pantesan kagak ada bawa kunci gedenya.
Ya, makasih, Bang.
Mau ke pangkalan. Anterin gua dulu.
Antarin gua ke rumah Haji Murad.
Kan rumah mulu tinggal jalan juga nyampe, Be.
Lu kagak mau nganterin gua?
Iya, bekan aja naik lah.
Tumben Pak Haji warungnya sepi.
Ya tiap hari emang begini sepi.
Pak Haji dapat untung dagang beginian.
Pasti dapat untung.
Yang penting kan gue punya kegiatan.
Kalau cuma nyari kegiatan mah ikut saya aja tuh, Pak Ji.
Kegiatan apaan, Di?
Makasih ya, Jak.
Gak usah be.
Bukannya nolak.
Mau terima gak nih?
Yaudah, Be.
Edi, lu kagak jalan sama si Naim?
Ulu ulu sayangnya juga di sini.
Atuh Pak Haji, gimana saya bisa jalan?
Saya lagi di warung.
Ke rumah Haji Murod.
Saya ke sana sekarang.
Eh, Di, lu kagak jadi ngopi?
Nggak jadi ngopinya.
Ji.
Pur belum balik, Tis.
Ya, tadi kan dia bilang mau beli helm.
Saya nggak tahu, Jak.
Tuh anak udah dikasih tahu.
Kagak mau dengerin banget.
Kalau nemu duit, jangan main sembarangan jajanin aja.
Saya juga udah ngasih tahu, Jak.
Biar dikembaliin uangnya.
Tapi dia nggak nerima.
Kalau nemu duit dipulangin.
Nyamber aja kamu, Mot.
wuluh bang udin
Uluh.
Bang Udin.
Ngapain ada di sini?
Pak Odi mau tahu aja.
Bukan pengen tahu atuh Bang Udin.
Saya teh pengen aja ngebantu.
Kalau lihat ada orang lagi punya masalah.
Emang saya kelihatan punya masalah?
Kelihatannya sih begitu, Bang Udin.
Iya, Pak Odi.
Saya ada masalah sama orang tua saya.
Ulu ulu, ada masalah apa sama orang tua kamu, Mang Udin?
Maaf Pak Odi, saya lagi kagak mau cerita.
Semua perabotan udah beres semua, Mak.
Ya, yaudah makasih banyak ya.
Mau udah bikin buku catatan kue?
Jadi emak kagak bakal lupa lagi kalau ada yang pesen.
Mudah mudahan besok besok banyak yang pesen kue ya, Mak.
Yaudah, saya pamit dulu ya, Mak.
Telepon laki lagi.
Suruh pulang cepetan.
Iya, ini mau Tati telepon, Mak.
Bang, disuruh emak pulang nganterin kue.
Udah, Mak, tapi mau nganterin penumpang dulu.
Bang Udin, kalau lagi punya masalah, jangan ditinggalin atuh, tapi dihadepin.
Nyak saya maksa saya terus.
Ya udah, kalau nggak mau ngasih tahu mah, saya jalan dulu ya.
Pak Odi marah ya?
Wah, saya mah akan marah sama kamu. Tenang aja, bro.
Ingat pesan saya, kalau ada masalah jangan ditinggalin.